Selamat menunaikan ibadah sholat subuh bagi Anda yang menjalankannya, saudara.
Kami lanjutkan Kompas Pagi dengan informasi dua pekerja bangunan tertimpa material atap rumah proyek revitalisasi Benteng Keraton di Kampung Nagan Kidul, Kota Yogyakarta.
Satu orang tewas dan satu orang lainnya mengalami luka-luka.
Kecelakaan kerja ini terjadi saat kedua korban melakukan pembongkaran rumah warga yang tergusur proyek revitalisasi Benteng Keraton.
Saat tengah membongkar pintu dan jendela, atap rumah mendadak ambruk hingga akhirnya menimpa keduanya.
Satu pekerja berhasil diselamatkan dalam kondisi luka-luka, namun seorang korban lainnya tewas di lokasi kejadian karena tak kuat menahan beban yang menimpanya.
Korban ini adalah merupakan pekerja untuk pembongkaran bangunan, ceritanya seperti itu. Tapi
Karena situasi dan kondisi, kekurangan hati-hatian dan sebagainya.
Ternyata ketika membongkar, ini kemudian bangunannya runtuh dan mengenai yang bersangkutan.